Kita beralih ke berita kuliner.
Selain dikenal sebagai sentra penghasil buah pisang,
Kabupaten Lumajang juga dikenal sebagai penghasil buah nangka.
Namun nangka dari Lumajang ini memiliki rasa dan aroma tersendiri.
bagaimana sensasi rasa nangka asli rabu yoso ini
Yang dicari orang-orang ya naga merah.
Namanya Naga Merah itu naga salak itu.
Selain manis, nangka salad ini memiliki daging yang cukup tebal.
Meski tebal, tekstur dagingnya empuk dan renyah saat dimakan.
Sehingga membuat lidah penikmatnya ketagihan.
Istimewanya lagi, nangka salad ditanam tanpa menggunakan pupuk kimia sehingga sangat alami.
Saya yakin nangka itu kan salah satu buahan yang tidak menggunakan mungkin pupuk pestisida begitu.
Lebih alami, lebih organik.
Tidak ada di masyarakat di Ranuyoso itu yang memupuk nangka.
Saya yakin itu baik untuk kesehatan.
Kecamatan Ranuyoso memang dikenal sebagai penghasil nangka salad.
Hampir setiap sudut lahan dan pekarangan rumah warga, tanaman nangka ini tumbuh subur.
Saat panen raya seperti ini, selain dijual keluar kota.
Biasanya nangka salad juga dijual ke pasar buah Ranuyoso dengan harga yang cukup murah.
Antara Rp30.000 hingga Rp50.000 per buahnya.